Satu mempelai mengaku perempuan, pernikahan sesama jenis terjadi di Desa Sekli, Kabupaten Halmahera Selatan, Maluku Utara.
Namun penyamaran pengantin perempuan terbongkar usai perias mencurigai bentuk tubuh yang berbeda dengan perempuan pada umumnya.
Atas kecurigaan tersebut, bidan setempat lantas melakukan pengecekan hingga terbukti mempelai perempuan adalah laki-laki.
Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Provinsi Maluku Utara mengatakan